Lo seharusnya tuh nggak ada di sini. Secara lo udah makhluk punah, ya kan?
Dan asal lo tau aja, Michelle ini sudah punya janji sama gue malam ini.
Sorry banget ya.
Eh, Dancer Boy, lo gak usah ngarang ya.
Iya, tanya aja sama Michelle, orangnya ada di sini kok.
Iya kan? Jodoh, lu gak lupa kan? Lu gak amnesia kan?
Berarti lu tuh harusnya masih inget nih bahwa tadi siang ada yang minta sama gue.
Untuk pulang kerja.
Itu dijemput sama gue.
Jadi gue harap lo jangan pernah naksir sama dia.
Apalagi cari-cari kesempatan untuk masuk hubungan kita yang lagi renggang ini.
Kalau soal itu gue gak bisa, Vin.
Dan yang lo harus tahu, gua sudah jatuh hati sama Rara.
Gua gak bisa diem aja.
Dan Rara tahu nggak ya soal Vero suka sama dia?
Pasti Opa Davin sedih banget gara-gara tadi gue lebih pilih pulang sama Vero.
Pak Devin tahu aja deh kalau gue lagi mikirin dia.
Kok kamu video call Rara?
Ra, aku mau nanya sesuatu sama kamu.
Tapi tolong kamu jawab yang jujur.
Tumben kayaknya serius banget.
Apa kamu udah tahu kalau Kak Vero suka sama kamu?
Opa Davin kok tiba-tiba bahas ini sih?
Tahu dari mana Opa Davin kalau Vero suka sama gue?

Emang kamu tahu dari siapa sih kalau Kak Vero tuh suka sama Rara?
Tadi Kak Vero ngajak aku main basket.
Dan dia ngebahas soal kamu.
Dia juga dapat info kalau kita udah mantanan.
Dan dia juga ngakuin kalau dia suka sama kamu, Ra.
Vero udah ngomong apa aja ya sama Opa Davin?
Untuk bersaing secara sportif untuk ngedapetin kamu, Ra.
Karena kata dia posisi kita sama.
bukan siapa siapanya kamu
Bukan siapa-siapanya kamu.
Hah.

Vero nepatin janjinya buat gak kasih tahu soal perjodohan itu sama Opa Davin.
Tapi kenapa Vero pakai ngomongin soal perasaannya ke gue segala ke Opa Davin?
Biar apa sih?
Ra, Ra, kok bengong sih, Ra?
Apa kamu suka juga sama dia?
Makanya tadi sore kamu lebih pilih pulang bareng dia.
Ah, enggak kok.
Tadi tuh Rara minta antar Kak Vero karena.
Rara nggak enak badan.
Nanti kalau misalkan Rara naik motor, terus masuk angin, terus makin ngedrop, gimana?
Kamu sakit, Ra?
Terus gimana kondisi kamu sekarang?
Kok gak bilang sih sama aku?
Apa perlu aku bawain obat sekarang?
Eh, nggak usah.
Tadi Rara udah minum obat kok.
Ini juga sebentar lagi Rara tinggal istirahat aja.
Ya udah ya, Davin.
Rara tutup dulu ya.
aduh mama ternyata sudah punya bahan ini kurang angin
Fresh lagi gitu. Ya udah, Pak. Lo gak usah mikirin itu. Mendingan sekarang kita pikirin ini.
Motor kenapa bisa mogok? Aduh mama eh, ternyata nona punya ban ini toh kurang angin. Hah? Masa sih? Kacau sekali.
Bensinnya juga habis. Paket lengkap nih.
Fa, emang lo gak cek jarum bensinnya?
Aduh, gue gak tau, gue gak sadar, gak ngerti.
Ya tadi gue main pakai aja nih motor, jadi.
Pelanggan juga udah nungguin banget lagi.
Aduh, kacau sudah ini.
Udah, Pak. Sekarang lo anterin makanannya diantar Nadif aja.
Biar gue yang urus motornya.
Nona Riva, Farel bilang itu batul sudah.
Lebih baik beta antarin nona punya pesanan saja ya.
Daripada nanti nona kena teror dari nona punya bos yang kayak nenek sihir itu bagaimana?
Begini, nanti Farel yang antarin motornya ke restoran.
Kalau dia sudah selesai urus motornya.
Bukan begitu toh, kawan?
Iya, ntar gue cari bengkel deket sini.
Udah, Div, anterin.
Ayo sudah, Nona. Mana kuncinya?
Oh, gue simpen di depan.
Sudah nona, daripada nanti nona dapat marah.
Ayo sudah, pergi.
Hati-hati, jangan kebut-kebutan.
Ayo, Nona.
Si Farel emang selalu baik dan pengertian banget sama gue.
Dulu sana.
Barusan aja dia tuh.
Berantem terus gak ada habisnya, tau gak?
Yaudah gue kasih waktu buat berantem sini.
Gue dengan senang hati buat ngeliatin kalian, tau gak?
Secara gue jodoh lu ya kan.
Gue dengan senang hati buat cuekin kalian.
Kamu pulang sama aku aja ya.
Udah malam loh.
Kamu bisa masuk angin.
Tambah lagi ntar kalau belum lagi resikonya.
Bahaya banget, Sel.
Udah, sama aku aja ya.
Sorry banget ya dinosaurus.
Maaf banget nih gue nih ya.
Lo seharusnya tuh nggak ada di sini.
Secara lu udah makhluk punah ya kan.
Asal lo tau aja.
Michelle ini sudah punya janji.
Sorry banget ya.
Lo gak usah ngarang ya.
Tanya aja sama Michelle, orangnya ada di sini kok.
Lu gak lupa kan? Lu gak amnesia kan?
Berarti lu tuh harusnya masih inget nih.
Bahwa tadi siang ada yang minta sama gue.
Untuk pulang kerjanya itu dijemput sama gue.
terima kasih udah nonton